Jelas tujuannya apa.
Lo tuh sepupu gue.
Gue anggap adik gue sendiri.
Lo mestinya tahu apa alasan gue ngajakin lo di klub anak jalanan.
Tujuannya jelas, Van.
Inilah keragaman Indonesia.
Segala macam budaya ada di Nusantara ini.
kamu lagi tuh
Woi, bangun lagi tuh.
baru mulai juga

Bhinneka Tunggal Ika itu beda-beda.
Tetap satu juga.
Jadi kalau menurut gue mendingan kita selalu harus menghargai.
Budaya itu kan pasti beda-beda.
Iyalah, kayak kita semua.
Gini kan kita nggak ada yang.
Tahu kapan kita dipertemukan.
Dan sebelumnya kita nggak saling mengenal.
Kita semua jadi teman.
Sama lah, teman tapi mesra.
Ngerasa jatuh cinta.
Kalau ngeliat pertunjukan barongsai gini ya.
Energik, terus juga.
Rasanya seneng banget ya.
Energik dan selalu happy.
Yang gak jelas tujuannya apa.
Lo tuh sepupu gue.
Gue anggap adik gue sendiri.
Lo mestinya tahu apa alasan gue ngajakin lo di klub anak jalanan.
Tujuannya jelas, Van.
Lo jadi apaan?
Lu jadi apa sekarang?
Apa yang lo dapetin dari anak black cobra?
Bikin onar, bikin masalah.
Akhirnya masuk sini juga kan?
Gue pengen lihat mana teman-teman lo anak Black Cobra yang datang sini.
Buat jenguk lu, buat nolongin lu keluar.
Gak ada, Van.
Lu mendingan sadar deh.
Mondi tuh sayang banget sama lo.
Dan dia juga pengen yang terbaik buat lo.
jadi mendingan lu keluar dari black cobra
Daripada kejadian lagi kayak gini.
enak banget sih
Ki.
Nolongin dia. Tempat ini jauh lebih cocok buat.
Oh, tasnya dicopot aja.
Ih, Reva sama Boy enak banget ya.
Udah jadi model iklan, dibayar.
Bimbelnya gratis lagi.
Lah kita masih harus bayar.
Kamu juga bisa kok gratisan.
Kirain lo mau jadi model iklan juga ya sama Meli.
Iya, jadi model barang bekas.
Udah jangan berisik.
Mending kita liatin Reva sama Boy tuh cocok banget ya.
Ini jangan sampai terjadi lagi.
Jangan sampai ada anak Black Cobra yang tertangkap.
Pasti ada salah satu anggota klub motor lain.
Yang jadi informan buat polisi.
Karena seumur hidup gue nge-track.
Jalan itu jalan yang paling aman dari polisi.
Kita harus cari tahu siapa yang udah berani-berani.
Lex, gue ngerasa ini pasti kerjaan anggota klub aja.
di sini kan lo semua udah pada tau